Konferensi pers yang akan disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang akan memberikan keterangan pers terkait dengan insiden tenggelamnya kapal motor di Danau Toba.
Saya telah mendapatkan laporan dari Menteri Perhubungan dan Kabasarnas.
Mengenai musibah kapal motor Sinar Bangun di perairan Danau Toba.
Atas nama pribadi dan seluruh masyarakat Indonesia, seluruh rakyat Indonesia.
Kita menyampaikan duka cita yang mendalam atas korban yang meninggal dunia dalam musibah tersebut.
Dan terhadap korban yang hilang,
BNPB untuk secepatnya segera menemukan dan menyelamatkan korban.
Musibah ini merupakan pelajaran bagi kita semuanya untuk selalu hati-hati dan waspada.
Bagi semua pemilik kapal.
Patuhi semua peraturan yang ada.
Serta ikuti petunjuk dan arahan dari BMKG.
Mengenai perakiraan dan potensi adanya cuaca buruk.
Saya juga minta kepada Kementerian Perhubungan dan Dinas Perhubungan di daerah.
Untuk selalu rutin melakukan pengecekan berkala demi keamanan dan keselamatan penumpang.
Pemerintah akan memberikan santunan kepada keluarga korban yang meninggal dunia.
Dan menjamin biaya perawatan untuk yang memerlukan perawatan.
Saya minta kasus seperti ini jangan sampai terulang lagi.
Dan saya telah memerintahkan kepada Menteri Perhubungan.
Untuk mengevaluasi seluruh standar keselamatan.
Bagi angkutan penyeberangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.